Sementara itu, Partai Persatuan Pembangunan mulai membidik nama yang akan diusung dalam pemilihan Gubernur Jawa Tengah tahun ini.
Dari beberapa nama, muncul dua nama yang mengerucut, yakni mantan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.
Dan Kepala Badan Narkotika Nasional Budi Waseso.
Setelah Partai Gerindra mengusung nama Sudirman Said sebagai calon gubernur Jawa Tengah pada Pilkada 2018.
Partai Persatuan Pembangunan tampak tidak ingin ketinggalan ikut meramaikan momentum pesta demokrasi di Jawa Tengah.
Beberapa nama pejabat tinggi negara tengah dibidik partai berlambang Ka'bah ini.
Di mana dua nama di antaranya adalah mantan Panglima TNI Gatot Nurmantio dan Kepala BNN Budi Waseso.
Meski masih menjabat, Budi Waseso sudah akan memasuki masa pensiun.
Meski demikian, Dewan Pimpinan Pusat P3 masih belum memutuskan siapa yang akan dibawa menjadi calon orang nomor satu di Jawa Tengah.
Alasan yang pertama, beliau mempunyai satu sikap ya, selama jadi Pangab.
Itu mau sikap yang cukup tegas, kemudian pembelaan kepada umat Islam itu juga jelas.
Kemudian hubungan dengan pemerintah itu juga bagus. Ya, kalau nggak bagus nggak mungkin diangkat jadi Pangab kan.
Kemudian faktor lain adalah beliau putra daerah.
Salah satu di antaranya adalah Jenderal Gatot, itu salah satu.
Ada juga Pak Buas dan sebagainya, ada.
Nah, ini kalau sudah ada kepastian dalam tempo paling lama 2 hari, kemudian kita bicara soal wakil.